Kamu akan menangis, menyesal bahwa kamu pernah menolak Bagja.
Pak Mulyadi teh harus sering-sering datang ke rumah Entin.
Kalau nanti bapak sudah jadian lagi, harus rubah sikap.
Sama perempuan itu harus banyak mengalah.
Jangan banyak ngekang juga.
Pak Mulyadi nggak boleh gampang menyerah.
Ingat nih Pak Mul, harus sering-sering datang ke rumah Entin.
Supaya hatinya teh luluh.
Saya pamit dulu ya, Mak ya.
Soalnya masih banyak kerjaan.
Sengaja dia emak suruh datang ke sini.
Supaya jadian lagi sama Entin.
Barusan mau saya usulin ke Mas Suha.
Eh, nggak taunya Mas Suha udah duluan.
Memang mertua yang paling nomor.

itu kecil aus
Kamu harusnya bangga punya mertua kayak Mas Suha.
Kunci aja diurusin, disimpenin.
Simpenin apa disita ya?
Dasar pedut.
Udah masak sana.
Ceng, jangan lupa dagingnya jangan digoreng ya.
Kamu beli daging, Ceng?
Idan mau keluar, Pak.
Terus yang jagain Ronaldo siapa, Idan?
Bapak ini pernah muda.
Bapak tahu kamu mau pergi ke mana.
Menurut Bapak Idan mau ke mana?
Ke rumah orang tua kamu.
Kamu mau tinggal di sana sampai transferan masuk.
Ini bisnis penting, Pak.
Idan harus keluar.
Kamu harus keluar.
Kamu ini teh kan sudah malu tinggal di sini.
Tiap hari ngurung diri di dalam rumah.
Tidak berani kamu keluar.
Paling kamu teh beraninya hanya main di belakang.
Tapi satu hal yang ingin Bapak katakan.
Bapak akan membuat tabungan sendiri di bank.
Transferan Ronaldo tidak perlu lagi melalui kamu.
Sok, mangga pergi.
Kalau nanti sore kamu tidak balik, Bapak tahu kamu tidak akan pulang.
Bapak akan bawa neneknya Ronaldo tinggal di sini.
Hari ini Bapak akan minta tolong si Ujang.
Untuk tinggal di sini nemenin Ronaldo.
Tunggu aja nanti, Pak.
Kalau saya kaya, Bapak pasti nyembah-nyembah.
Kenapa anak kita nggak boleh jadi TKW?
Kum. Ya tidak kenapa-kenapa, Doi.
Kamu tidak mau anak kita kehidupannya lebih baik daripada kita.
Kita kurang baik ya.
Bukan begitu.
Tapi masa kamu tidak mau sih Jennifer?
Ya mau atuh kum.
Tapi kan udah ada bu guru.
Kamu kenapa sih, Ceng?
Kum.
Kamu tahu nggak, Kum?
Kamu teh satu-satunya orang yang nggak kelihatan pusing kalau lagi ngobrol.

Pusing kenapa, Doi?
Ngomongnya nggak jelas.
Katanya nggak kenapa-napa.
Tapi nggak boleh.
Nah, itu makanya saya jadi pusing.
Ceng ini hidupnya makin parah nih.
Bukannya dari dulu.
Aduh, Kum, ini mah parah ya kalau buat saya.
Ya ini mah parah banget ini mah.
Itu Mas Suha mertuanya sendiri.
Comblangin Entin.
Sama si Askades Mulyadi.
Kayak dulu saya sama kamu ya, Ceng.
Alhamdulillah nggak ada anak-anak.
Eh, Kang Idan.
Tadinya mau mampir, Tin.
Tapi saya ada urusan.
Mau ke mana atuh si bos?
Bapak-bapak, perabot dah yuk.
Mungkin Asobri teh emang takdirnya Dedeh, Mak.
Kalau takdirnya apa yang kamu mau, kamu harus tinggal di sini. Ini rumahmu.
Kalau Sobri enggak ingat kata-kata emak.
Suatu saat nanti, kalau kamu nikah sama Sobri, pasti nanti kamu kerja di luar negeri.
Dicarikan yang baik, malah cari yang buruk.
Gimana Dede bisa nunggu orang yang gak pernah ngejanjiin apa-apa, Mak?
Kalau dia nggak suka sama kamu, masa dia nganterin tiap sore?
Kamu jadi perempuan.
Mak, Kang Bagja nganterin Dedeh karena kita teh nganterin makanan.
Apa pun yang emak usulkan.
Kamu selalu gak mau.
Karena yang di kepala kamu hanya ada Sobri.
Emak teh pernah bilang.
Perempuan itu perhiasan.
Dikejar-kejar, bukan mengejar, Mak.
Tapi, Mak, cuma Sobri yang berani datang ke sini untuk mengejar Dede.
Bagja tiap sore datang ke sini.
Tapi kamu gak tahu artinya.
Kamu gak memahaminya.
Satu saat nanti mungkin emak udah nggak ada.
Kamu akan menangis, menyesal bahwa kamu pernah menolak Bagja.
kalau kamu nyal responsible ini dulu berapa
dengan kendaraan kita

bayangkan saja tentang makanan
Sampai jumpa.